Ya pemirsa, saat ini kami masih bersama dengan Bapak Aswan Hasibuan Baginda Batang Taris.
Dan perlu kita Batang Taris ya.
Betul, dan perlu kita tanyakan juga mengenai salah satu proses yang sangat penting pada hari ini adalah pemotongan atau penyembelihan kerbau yang dikenal juga dengan istilah Lahani Horja.
Mangalakon Lahani Horja.
Nah, sebenarnya apa sih untuk Baginda Batang Taris makna daripada kerbau tersebut?
Iya, kalau Horja Godang itu harus potong kerbau.
Bahasa adatnya anak ni manuk langka-langka indalu.
Jadi dikatakan Nabontar.
Artinya Nabontari itu kan bersih.
Jadi Horja Godang ini sangat bersih.
Dan itu kalau potong kerbau itu namanya sudah menjadi Horja Godang, baru boleh naik bendera adat.
Jadi di lokasi ini kan sudah kita lihat banyak bendera adat di situ, itu syaratnya harus potong kerbau.
Kalau tidak potong kerbau, tidak boleh naik bendera adat.
Jadi ada juga itu horja yang menengah.
Supaya nanti masyarakat adat jangan tidak bisa membuat horja godang ataupun pesta.
Kalau yang menengah itu potong kambing.
Tapi potong kambing dikatakan dengan horbo janggut.
Artinya kerbau yang berjenggot.
Kalau datang hujan, masuk ke kolong rumah.
Tapi tidak boleh naik bendera adat.
Dan tidak bisa pengantin keluar gelanggang untuk menortor.
Tetapi berada di rumah saja.
Jadi Horja Godang ini, Nadia dan juga pemirsa, adalah pesta adat yang besar.
Begitu ya Pak Baginda Batang Taris.
Karena memang pesta pernikahan resepsinya Kahiyang dan juga Bobi ini.
Nadia, dikatakan cukup merupakan acara yang sangat besar.
Karena ada berapa kerbau ini?
Pak Baginda Patang Tari.
Ya, tadi saja pun ada kirapnya itu lebih dari 10.
Kalau saya hitung tadi, ada tadi penyerahan kerbau.
Bukan hanya dari Tapanuli bagian selatan saja.
Tadi misalnya ada dari Marga Hasibuan, ada dari Marga Ritonga, ada dari Marga Pasaribu.
Dari marga-marga tadi ada masuk untuk menyerahkan kerbau itu.
Ada juga dari daerah-daerah.
Karena saya menilai ini sekarang.
Horja ini bukan hanya horja godang.
Horja godang sekali.
Harjo Godang.
Iya, horja godang sekali.
Lebih besar lagi.
Ini sudah horja ini bukan hanya orang horja dari orang Mandailing saja.
Sudah masuk semua tadi.
Saudara-saudara dari Batak Toba, dari Karo, dari Dairi.
Semua suku sudah ada tadi untuk datang ke Horja ini.
Artinya horja ini luar biasa lah.
Jadi Nadia kebayangkan ada 10 kerbau coba.
Di Medan. Lebih bahkan.
Dan yang saya tidak bisa bayangkan pada saat manortor nanti.
Karena memang itu merupakan momentum di mana semuanya akan berpesta, menari bersama, merayakan juga tradisi.
Jadi nanti kalau tidak salah ada urutan-urutannya juga ya Baginda Batang Taris ya?
Itu seperti apa tuh nanti?
Karena akan dilakukan cukup lama prosesinya.
Asal itu menortor dikatakan margalanggang.
Marga Langgang itu tempat menortor itu.
Jadi kalau menortor itu harus diawali oleh Raja Panusunan.
Kebetulan Raja Panusunannya juga Nasution.
Dan yang punya Horja Godang juga Nasution.
Yang tuan rumahlah duluan nanti untuk membuka gelanggang.
Pak Baginda Batangtaris, galanggangnya itu adalah di belakang kita ini ya.
Ini lokasi galanggangnya.
Inilah gelanggangnya yang di belakang kita ini.
Di sinilah nanti menortor.
Seperti yang tengah dilakukan tadi pagi ya?
itu dilakukan apa
Mulailah itu nanti yang punya Horja Godang.
Dan di situ nanti Raja Panusunan, karena Raja Panusunannya juga Nasution.
Itu nanti diayapi oleh anak borunya.
Diayapi itu
Ya, diayapi harus 1 meter di belakangnya.
Harus dikawalnya itu nanti yang menortor itu.
Kalau besok menortor Pak Jokowi, menortorlah Siregar.
Nanti bisa Pak Jokowi di belakang baru.
Jadi besok misalnya Pak Jokowi dengan Pak Doli Sinomba, dengan Heri Lot.
Kan Siregar lah semua itu nanti di depan.
Nanti Mangayapinya Nasution.
Nanti ganti-gantian lah itu.
Nasution di depan, baru nanti di belakangnya si Puan.
Jadi memang panjang sekali Nadia, runtutan acara dari pesta adat ini ya sejak pagi tadi.
Ini masih berlangsung lagi.
Kita akan lihat nanti bagaimana manortornya. Saya
Saya nggak sabar mau joget aja.
Kita harus belajar untuk staminanya dari Baginda Batang Taris, dari teman-teman Mandailing ini luar biasa ya.
Dan kita juga akan kembali ke studio untuk bisa melihat.
Apalagi hal-hal yang bisa diberitakan dari acara yang sangat meriah ini?